Sementara itu, Komnas Perempuan membeberkan adanya temuan terkait dugaan kekerasan seksual terhadap istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi.
Oleh Brigadir Yosua yang terjadi di Magelang, Jawa Tengah.
Hal itu dikatakan Komisioner Komnas Perempuan Siti Aminah Tardi dalam konferensi persnya di kantor Komnas HAM.
Yang berlangsung pada Kamis siang.
Menurut Komnas Perempuan, dugaan peristiwa kekerasan seksual terhadap Putri Candrawathi oleh Brigadir Yosua di Magelang.
Terjadi pada tanggal 7 Juli 2020.
Hal itu berdasarkan pernyataan yang disampaikan Putri Candrawathi yang diutarakan kepada pihak Komnas Perempuan.
Untuk itu, Komnas Perempuan meminta penyidik Mabes Polri melakukan penyelidikan akan adanya temuan tersebut.
Yang dihentikan itu adalah.
Laporan pelecehan seksual pada tanggal 8.
Sedangkan dari proses tim gabungan Komnas Perempuan dan Komnas HAM.
Yang kami meminta keterangan dari Ibu P, kemudian dari S.
Itu ada dugaan atau bisa menjadi petunjuk awal untuk penyelidikan kekerasan seksual.
Di Magelang pada tanggal 7.
Juga kami juga merekomendasikan agar hasil assessment yang dilakukan oleh tim psikologi klinis.
Maupun oleh LPSK menjadi bahan untuk menyelidiki lebih lanjut terkait dengan dugaan kekerasan seksual di Magelang.